Alvaro, bocah berusia 2 tahun ini sudah mengikuti kelas renang khusus bayi sejak usia 7 bulan.
Sang ayah, Rico, melihat kegemaran Alvaro terhadap air sebagai kesempatan untuk mengenalkan anaknya pada olahraga renang.
Karena dia kelihatannya senang main air, ketika dibawa mandi itu dia nggak mudahan.
Habis itu saya coba karena anak saya yang pertama juga ada trauma dengan air.
Saya pengennya anak yang ini biar lebih berani sama air.
Manfaat mengajarkan renang untuk anak sejak usia dini juga dirasakan oleh Hero.
Anak perempuannya yang berusia 2 tahun, Janis, baru belajar renang sejak 6 bulan lalu.
Kalau dilihat dia lebih lincah yang pertama, kemudian anaknya juga daya tangkepnya lebih cepat aja gitu kan.
Jadi kalau misalkan dia mau, kita nggak suruh apa-apa, tapi dia punya nalarnya cepet gitu.
Angga, instruktur renang anak bersertifikasi.
Yang sudah 4 tahun membuka kelas renang bayi dan anak ini memaparkan berbagai manfaat belajar renang bagi bayi.
Pertama untuk perkembangan fisiknya dia, untuk latihan kardiovaskular, untuk motoriknya dia biar semakin bagus.
Untuk refleksnya dia dan untuk perkembangan otak, karena kita selain berenang juga banyak komunikasi sama bayi.
Terus bagus juga untuk bangun bonding sama communication sama orang tua karena di sini semua berenangnya sama orang tua.
Jadi mereka bisa berinteraksi.
Kemudian untuk social skillnya juga bisa diasah karena kan di sini kan grup ya.
Jadi mereka bisa ketemu dengan parents lain, orang tua lain, sama belajar safety skill.
Sebelum melepaskan bayi Anda ke kolam renang, ada beberapa hal yang perlu menjadi perhatian.
Yaitu dari segi kebersihan dan keamanan kolam renang.
Kita bisa lihat bahwa kolam itu bersih, gitu, warnanya jernih, tidak cloudy dan tidak bau.
Orang tua itu harus supervise terus anaknya, tidak boleh meleng.
Jangan main gadget sambil anaknya berenang gitu.
Jadi benar-benar harus perhatian sepenuhnya pada saat anak berkegiatan berenang.
Tantangan terbesar dalam mengajarkan berenang untuk bayi adalah memastikan mereka merasa nyaman saat berada di dalam air.
Jangan sampai bayi Anda malah merasa trauma dengan air akibat pendekatan yang salah.
Manggar Fatoni, Tangerang.